Ya, sejak mulai diterapkan pada 3 Juli lalu, sejumlah orang dikenakan sanksi karena dinilai melanggar aturan PPKM darurat.
Mereka di antaranya merupakan masyarakat kecil seperti pedagang dan pemilik warung kopi.
Apakah penegakan sanksi terhadap pelanggar PPKM darurat ini sudah berjalan sebagai mestinya atau ada praktek tebang pilih?
Dan untuk membahasnya kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kabid Penelitian dan Pengkajian Masyarakat Ilmu Pengetahuan Indonesia atau MIPI, Trubus Rahadiansyah.
Selamat sore Pak Trubus, apa kabar? Sehat?
Ya, selamat sore Mas. Sehat selalu.
Baik, Bang Trubus, ini ternyata nampaknya ya PPKM darurat juga terbentur oleh kondisi ekonomi masyarakat yang juga darurat.
Nah, penegakan hukum dalam PPKM darurat ini melihat situasi yang terjadi saat ini, apakah bisa dikatakan ideal?
Menurut saya sih memang tidak ideal. Karena apa?
Karena saya melihat penegakan hukumnya hanya pada masyarakat yang kategori masyarakat berpenghasilan rendah lah.
Yang itu.
Mereka kemudian ditegakkan di situ. Mereka yang melanggar misalnya kayak tukang bubur di Tasikmalaya atau tempat yang lain juga seperti itu.
Saya melihat ini malah justru kontraproduktif.
Sebenarnya kan harusnya di dalam penegakan hukum itu intinya kan sebenarnya edukasi.
Memberikan edukasi supaya masyarakatnya tidak melakukan satu perbuatan yang berulang gitu.
Karena itu di dalam penegakan hukum itu kan intinya kan ada tiga.
Satu adalah mengenai aturannya yang harus jelas.
Aturannya itu sendiri.
Yang kedua adalah struktur.
Strukturnya adalah aparat yang melaksanakan.
Atau kalau dalam ini adalah petugas PPKM kalau sekarang.
Nah, yang ketiganya adalah persoalan di budaya masyarakat atau kedisiplinan masyarakat.
Nah, karena itu menurut saya.
Selama ini penegakan hukum ada di struktur atau petugas PPKM itu banyak yang belum memahami secara menyeluruh aturan yang ada.
Sesungguhnya bagaimana menegakkan aturan secara humanis.
Karena itu harus meletakkan pada.
Bagaimana kita itu memberikan satu edukasi kepada masyarakat.
Menginformasikan secara baik terkait dengan aturan aturan yang berlaku selama PPKM darurat.
Karena intinya adalah bagaimana tumbuh kesadaran.
Tumbuh kesadaran, tumbuh keyakinan bahwa PPKM darurat ini sebagai upaya untuk memutus mata rantai penyebaran COVID.
Karena masyarakatnya tetap beraktivitas, bermobilitas tinggi.
Itu maka tujuan kita memutus mata rantai penyebaran COVID yang
Sudah berjatuhan.
Apalagi sekarang ini sudah sampai 2.700.000 tingkat penularannya.
Dan Indonesia adalah nomor satu di dunia.
Nah, ini harus diberikan pemahaman yang komprehensif menurut saya kepada masyarakat.
Sehingga di sinilah mereka-mereka yang kategori MBR, masyarakat berpenghasilan rendah ya.
Yang mereka hanya hidup dari mengais rezeki hari ini hanya untuk makan hari ini.
Itu memang harus diberikan satu pendekatan tersendiri ya.
Jangan kemudian kita.
Hantam kromo, kita apa namanya bersifat universal.
Yang mereka dipaksa untuk mematuhi aturan di dalam PPKM darurat itu.
Nah, di sinilah kemudian kearifan daripada tugas PPKM ketika menghadapi masyarakat yang
Ya sama sama dalam situasi yang sangat kritis sekarang ini karena terdampak COVID.
Namanya juga situasi extraordinary.
Situasi yang pandemik ya, situasi yang wabah.
Memang dibutuhkan apa namanya kesabaran, ketabahan menghadapi ini semua.
Kalau kita kemudian dihadapkan pada emosi-emosi seperti Satpol PP yang menampar ibu yang hamil misalnya.
Nah ini menurut saya sudah arogan itu.
Sudah terlalu berlebih-lebihan.
Harusnya diperingatkan secara baik.
Juga ada yang kemudian lagi berkerumun kemudian disemprot pakai mobil damkar.
Itu kan cara-cara yang terjadi di Semarang kan misalnya.
Tapi ada juga yang lebih arif bijaksana misalnya di Bali.
Itu ada petugas sate, kemudian satenya diborong atau nasi goreng.
Nasi goreng, nasi gorengnya diborong oleh petugas PPKM.
kemudian ke masyarakat
masyarakat juga seperti itu
Jika misalnya, Bang Trubus.
Saat ini jika yang dilihat oleh masyarakat adalah penegakan hukum itu tajam ke bawah tapi tumpul ke atas.
Jika tadi Bang Trubus mengatakan dibutuhkan pemahaman yang komprehensif terkait penegakan hukum ini bagi masyarakat.
Di mana kemudian sisi edukasi yang bisa diambil oleh masyarakat terkait penegakan hukum di masa PPKM darurat ini?
Ya, menurut saya ya sisinya adalah sisi pembelajaran, Mas.
Jadi di situ belajar bahwa pemberlakuan PPKM darurat.
Ini memang dipenuhi dengan sanksi.
Artinya dia harus taat.
Ya harus patuh kepada yang namanya aturan PPKM darurat.
Entah itu protokol kesehatan.
Entah itu yang namanya kerumunan.
Itu harus semuanya harus dihindari.
Kita juga aturannya dengan tiga.
Jadi semuanya harus mengikuti aturan-aturan yang ada.
Nah, kalau misalnya yang istilahnya tumpul ke atas.
Nah ini memang penegakan hukumnya memang harus sampai ke atas.
Di mana kemudian kalau kita merujuk pada instruksi Menteri.
Dalam Negeri nomor 15 yang dirubah-ubah jadi sekarang nomor
20 karena berkali revisi.
Menurut saya ini jelas bahwa kepala daerah yang tidak melaksanakan PPKM darurat.
Akan diberikan sanksi.
Bahkan sanksinya itu tidak saja teguran.
Bisa pemberhentian selama 3 bulan sebagai kepala daerah.
Tetapi persoalannya kan sampai hari ini belum pernah dilakukan.
Bahkan di dalam PSBB dulu juga ada.
Selama PSBB itu ada instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 6 tahun 2020.
Mas. Di situ kepala daerah yang tidak menegakkan protokol kesehatan.
Itu akan diberikan sanksi.
Tapi sampai selesainya PSBB juga nggak ada.
Nggak ada sampai hari ini.
Belum ada kepala daerah yang diberikan sanksi apa pun.
Jadi menurut saya ini menyebabkan publik melihat bahwa ketidakadilan muncul di situ.
Di satu sisi juga ada keluarga anak pejabat.
Keluarga petinggi di negeri ini yang jalan-jalan ke mana.
Nah, ini juga menimbulkan masalah kan.
Di mana persoalan persoalan yang kemudian menurut saya harusnya memberikan.
Keteladanan ya kan.
Memberikan sama-sama apa istilahnya toleransi.
Dan memberikan contoh gitu ya.
Konteksnya kan di sini kan public civility.
Jadi kesantunan publik.
Menurut saya itu menjadi yang utama gitu loh.
Jadi tapi ternyata itu nggak berjalan.
Ini memang menyedihkan sekali, Mas.
Artinya kalau kita bicara di masyarakat bawah itu ditegakkan ya.
Mereka yang jualan suruh bubar, suruh tutup, suruh macam-macam.
Tanpa kompensasi apa pun.
Sementara yang masyarakat kita di menengah ke atas atau
Yang kategori entah itu pemimpin, entah itu elit, entah itu pejabat ataupun apa.
Ya itu masih banyak yang bermobilitas tinggi.
Bahkan diam-diam juga ada yang keluar negeri, ada yang ke mana-mana lah.
Inilah kemudian memberikan satu warna di kita.
Catatan tersendiri bahwa penegakan hukum di kita itu sangat lemah.
Itu yang jadi masalah.
Nah, kalau penegakan hukumnya lemah,
Maka yang terjadi PPKM daruratnya juga tidak berjalan efektif.
Karena perjalanan efektivitas dari PPKM darurat itu ditentukan oleh dua hal.
Satu oleh pengawasan yang ketat.
Yang kedua adalah penegakan hukum yang memadai.
Ya, kalau penegakan hukumnya law enforcement tidak berjalan efektif.
Ya tentu kemudian PPKM daruratnya juga akan berjalan, Mas.
Hasilnya yang seperti kita tahu ini.
Tujuan dari PPKM darurat kan memutus mata rantai penyebaran COVID.
Bukan menekan orang bermobilitas.
Tetapi karena mobilitas itu menjadi sumber penularan.
Maka pemerintah membuat kebijakan agar mobilitasnya diturunkan.
Agar mobilitasnya itu dikurangi.
Atau kalau perlu tidak ada mobilitas lah.
Nah, di sinilah kemudian PPKM Mikro dikatakan efektif.
Dan penularan bisa dikendalikan.
Saya rasa itu, Mas.
Kita bicara soal kemudian sanksi, denda.
Juga ada pasal pidana ya dalam undang-undang kekarantinaan wilayah.
Ini kadang menjadi dilematis juga.
Dan juga mungkin luput.
Kerap luput maksud saya dari perhatian masyarakat.
Anda menilai keberadaan unsur pidana ini bagaimana?
Dan apakah ini sudah benar benar efisien dilaksanakan?
Ya, menurut saya itu sebagai upaya untuk membuat.
Itu memang harus ditegakkan.
Artinya keberadaan namanya hukum pidana.
Artinya istilahnya sanksi pidana.
Itu memang harus dilakukan.
Jadi kalau sanksinya hanya sanksi denda.
Misalnya contoh DKI Jakarta sudah mendenda perusahaan itu banyak sekali.
Apakah kemudian perusahaan perusahaan itu
Ini apa patuh terhadap protokol kesehatan.
Atau tidak melakukan pelanggaran.
Kan ternyata enggak juga gitu loh.
Jadi nggak membawa efek jera juga.
Karena itu menurut saya.
Memang harus ditegakkan secara
Secara utuh gitu.
Jadi memberikan sanksinya ya benar-benar.
Dalam konteksnya kalau misalnya denda tidak efektif.
Sanksi sosial itu sulitnya.
Kalau sanksi sosial kan diimplementasinya.
Siapa yang menegakkan?
Nanti di masalah lagi.
Apalagi di tengah pandemi COVID.
Nanti terjadi penularan di situ.
Karena sudah banyak petugas PPKM yang tertular itu banyak, Mas.
Jadi itu juga harus kita pahami.
Tetapi juga harus perlu sanksi pidana.
Kalau di penjara misalnya 3 hari.
Maunya seperti yang terjadi di Tasik itu ya.
Itu satu pilihan.
Artinya bahwa mereka harus menyadari inilah sebagai potret.
Di mana contoh lah ya.
Contoh kemudian masyarakat yang lain.
Supaya juga ikut.
Di dalam menegakkan aturan tentang PPKM darurat.
Atau tentang istilahnya protokol kesehatan.
Nah, di sinilah karena keselamatan publik menjadi yang utama, Mas.
Jadi kesehatan menjadi yang utama menurut saya itu, Mas.
Ini kan selalu protokol kesehatan ya Bang Trubus.
Yang selalu kita tekankan.
Kemudian ada pembubaran paksa.
Yang berujung dengan penahanan.
Karena melanggar tadi protokol kesehatan.
Bagaimana Bang Trubus menilai konsistensi penerapan protokol kesehatan sendiri?
Oleh pejabat publik.
Jika ada yang melanggar kemudian.
Anda melihatnya ini apakah
Sudah cukup mendapatkan sanksi?
Atau justru sering kerap terjadi pembiaran?
Kalau menurut saya sih lebih banyak pembiarannya, Mas.
Jadi sanksi-sanksinya itu.
Hanya beberapa istilahnya ya tebang pilih itu tadi.
Jadi hanya beberapa orang saja.
Atau beberapa kelompok masyarakat tertentu yang diberikan sanksi.
Kalau sanksi kepada mereka.
Mereka pelanggar yang istilahnya penegakan protokol kesehatan.
Berupa tidak pakai masker.
Itu banyak dilakukan pelanggar-pelanggar oleh elit.
Bahkan oleh pemimpin-pemimpin kita juga banyak.
Nah, inilah faktor keteladanan menjadi.
Menjadi kunci, Mas.
Di mana kemudian kesadaran masyarakat.
Akan tumbuh kalau keteladanan dari para pemimpinnya.
Nah, tetapi persoalannya.
Karena tidak ada sanksi.
Sanksinya hanya mereka-mereka.
Yang kategori apa namanya masyarakat yang tidak berkemampuan.
Kalau kita lihatnya DKI Jakarta.
Ada sanksi di dalam Pergub nomor.
79 kalau nggak salah.
2020 DKI Jakarta pernah ada itu.
Sanksi tidak pakai masker itu 250 ribu.
Bahkan ada denda progresif di situ.
Apakah pernah diterapkan kepada para elit?
Para istilahnya masyarakat yang berpenghasilan tinggi.
Taruhlah gitu, masyarakat kelas atas.
Ternyata enggak, Mas. Ya.
Ini yang menjadi masalah.
Yang ada sanksi kepada mereka yang pengendara motor.
Apa itu yang apa gerobak.
Atau malah mereka yang bersepeda.
Kopi Tarling itu.
Itu malah ditangkap.
Kemudian harus didenda. Nah,
Nggak hanya maskernya.
Itu menurut saya juga hal yang ini, Mas.
Memprihatinkan menurut saya.
Kemudian penegakannya memang harus betul-betul.
Dari atas ke bawah semuanya.
Karena hukum itu tidak memandang.
Memandang bulu artinya tidak ada.
Memang selama ini terjadi ada diskriminasi.
Sehingga efektivitasnya memang jadi rendah gitu, Mas.
Bang Trubus, ini semoga gambaran keteladanan.
Yang lebih baik dari para pejabat publik.
Begitu termasuk juga keteladanan.
Dalam hal penindakan atau penegasan sanksi.
Dalam masa PPKM darurat ini.
Begitu di masyarakat.
Lebih baik lagi.
Untuk sementara terima kasih.
Bang Trubus Rahadiansyah.
Kabid Penelitian dan Pengkajian MIPI.
Sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore, Bang Trubus.